Perang yang terjadi antara Rusia dan Ukraina tidak hanya berdampak secara fisik.
Tetapi juga berpengaruh ke perekonomian global.
Invasi Rusia ke Ukraina dikhawatirkan akan mengganggu pemulihan ekonomi.
Akibat pandemi COVID-19 di kawasan Eropa dan juga global.
Untuk mengulasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Rusli Abdullah, pengamat ekonomi Indef.
Selamat sore Mbak Rifana, sehat ya?
Mas Rusli langsung.
Saja perang antara Rusia dan Ukraina akhirnya pecah.
Apa dampak ekonomi bagi perekonomian Eropa dulu?
Baru nanti kita akan membahas dampaknya terhadap tanah air.
Yang pertama pasti tadi setelah Putin menyampaikan menyerang Ukraina.
Saya cek harga minyak sudah naik ya sampai 9 US dollar per barel.
Dan kemungkinan ini akan terus naik.
Bahkan mungkin bisa sampai di atas 100 dolar US dollar per 100 US dollar per barrel.
Pasti akan menjadi pemicu inflasi global secara global seperti itu, Pak. Nah,
Dampaknya bagaimana kepada Eropa?
Yang saya melihat itu gini, Mbak.
Kalau seandainya itu Rusia tetap invasi, Eropa terus campur tangan dan sebagainya.
Bisa saja nanti pasokan gas dari Rusia ke Eropa akan di stop.
Sehingga Eropa bisa kelimpungan ya, seperti itu.
Itu dari masalah pasokan migas.
Yang kedua adalah.
Palladium, dan beberapa material tanah jarang lainnya.
Dan ini sangat berkorelasi dengan industri high tech, chip, microkomputer dan sebagainya.
Dan saya kira Eropa akan pikir-pikir nih.
Apa namanya, kalau seandainya ikut ikutan dalam invasi di Ukraina ini.
Tadi lebih itu, Mbak, itu.
Nah, bagaimana kaitannya dengan kepada dunia, terutama Indonesia, Mbak?
Yang pasti minyak.
Mengingat itu pasti.
Yang pertama adalah di APBN kita tahun 2022 itu harga minyak.
Kalau nggak salah asumsi sekitar 65 US dollar per barel.
nah ini kalau tiba tiba naik menjadi seratus
100. Nah, ini bagaimana cara mengatasi jarak ini?
Jarak antara asumsi APBN dengan harga minyak dunia.
Pasti ada dua opsi pemerintah menambah defisit.
Dan itu kayaknya nggak mungkin karena kita udah sangat berat defisitnya ya.
Atau yang kedua, menaikkan harga BBM.
Rasional dilakukan oleh pemerintah di tengah persoalan defisit fiskal kita.
Nah, apa dampaknya? Pasti inflasi, seperti yang tadi Mbak Rifana sampaikan di awal seperti itu.
Terus saya ini Mbak, menganalogikan gini.
Ini seperti kita udah mau bangkit dari COVID.
Kalau kita lihat tren pertambahan kasus harian COVID.
Ya, hampir semua benua, mulai dari Asia, Afrika, Eropa, Australia, Amerika Utara, Amerika Selatan.
Itu trennya udah turun.
Tapi sekarang ini ada tiba-tiba Rusia serang Ukraina.
Ibaratnya kita udah mau bangkit, malah di apa namanya di tembak lagi.
Jadi saya kira ini menjadi sesuatu yang sangat disayangkan ya, invasi Rusia ke Ukraina.
Jadi memporak-porandakan sebuah harapan yang sudah hadir di kita.
COVID sudah mulai melambat, tapi tiba-tiba ada invasi ini yang bisa menghancurkan tahapan perbaikan ekonomi kita.
Akan naik.
Naik, ya pasti akan ada dampaknya kepada Indonesia, capital outflow dan sebagainya.
Itu inflasi domestik akan naik, suku bunga akan naik.
Pemulihan ekonomi nasional juga akan terganggu seperti itu, Mbak.
Di mana ada harapan COVID sudah mulai pulih, tapi tiba-tiba ada hantaman naik suku bunga dan sebagainya.
Kredit jadi terhambat, sehingga pemulihan ekonomi juga akan terhambat pula.
Oke, ini kan kita tahu ya bahwa pemerintah menargetkan pertumbuhan ekonomi.
Apakah ini akan berpengaruh nanti dengan pertumbuhan ekonomi kita yang ditargetkan oleh pemerintah ini, Mas Rusli?
Saya kira yes, Mbak, akan berpengaruh.
Tapi dengan catatan ya, bahwa berapa lama perang ini, invasi ini akan terjadi seperti itu.
Kalau cuma seminggu atau sebulan saya kira ada.
Artinya akan terlalu signifikan.
Tapi kalau seandainya sampai sebulan, 2 bulan, 3 bulan, bahkan setengah tahun, yes, ini akan ada long term effect bagi kita.
Dan yang pasti adalah itu akan memporak-porandakan semua rencana pemulihan ekonomi nasional.
Mas Rusli, sejumlah negara besar di Eropa dan Amerika Serikat kan menjatuhkan sanksi ekonomi ya kepada Rusia.
Meskipun tadi Anda sudah paparkan bahwa mereka memiliki sumber daya yang melimpah begitu ya, dan
Produksi minyak terbesar di dunia setelah Amerika Serikat.
Nah, dengan adanya sanksi ekonomi dari negara-negara kepada Rusia ini.
Apakah juga akan mengganggu stabilitas perekonomian Rusia atau tidak terganggu sama sekali?
Saya kira akan mengganggu, Mbak.
Terutama di kinerja ekspornya Rusia ya.
Misalnya ada sanksi misalnya gini.
Tidak boleh negara-negara anggota NATO ataupun Uni Eropa menerima barang dari Rusia.
Pasti Rusia akan ini ya, akan kelimpungan.
Karena nggak bisa menjual barang mereka.
Tapi kembali lagi, Mbak.
Yang saya kira ini ya menjadi salah satu quote and quote Putin di atas angin ya.
Jadi kita lihat, Mbak, kalau di berita-berita itu.
Uni Eropa agak kurang Mendukung ya. setengah hati lah ya.
Amerika ataupun UK.
Terkait dengan invasi di Rusia.
Invasi di Ukraina.
Jadi saya kira ini Mbak, dampaknya itu tergantung pada berapa lama inflasi ini.
Dan berapa besar sanksi dari negara-negara barat terhadap Rusia.
Semoga perang ini tidak berkepanjangan ya.
Dalam waktu dekat sudah ada jalur diplomasi yang bisa menyelesaikan perang ini.
Dan ada titik temu antara pemimpin di Rusia dan juga Ukraina.
Sehingga tidak mengganggu stabilitas perekonomian.
Dan menjatuhkan banyak korban lagi.
Terima kasih sekali atas analisisnya Mas Rusli Abdullah, pengamat ekonomi Indef.
Sehat selalu, Mas Rusli.